Terus kami nggak nyangka.
Ranti ternyata nggak bisa.
Sampai udah masuk ke peti mati aja.
Masih aja kepo.
Siapa sih suster ngesot itu?
Akhirnya saya ketahuan deh.
Saya juga nggak nyangka ya.
Kalian semua tega menakut-nakuti pasien di sini.
Ih, serem.
Adam jadi takut.
Kamar pindahan Tante nanti.
Kalau gitu kita mendingan nunggunya di depan aja yuk.
Jadi nanti kalau Pak Rete udah beres.
Cuma Mami teh masih gak yakin ya.
Masa iya sih di bangsal 13 ini teh ada hantu?
Kan Mami udah lihat sendiri ada hantu suster ngesot.
Oh iya, namanya juga lagi marah, Li.
Si suster ngesotnya berani-beraninya nyulik mami.
Mami bawa badan sendiri aja berat.
Kalau Mami masih ada waktu buat nyelidikin.
Ku mami diselidikin.
Ayo ah. Udah, yuk. Yuk.
Dorongan. Tenaganya paling gede.
kalo mami ngesotnya diselidikin
burung loh dam
kalo ada yang kena diselidikin
tuh udah tersendut kenapa
Ambulannya.
Lama ya?
Emangnya kenapa sih, Dam?
Perut itu lapar mulu.
Lapar, lapar, laparnya lima kali kali.
Ya udah kalau lapar mah makan. Sana ke kantin dulu, Gih.
Ya udah, Rafa temenin dah.
Yuk. Udah.
Tahu nggak jalan ke kantin? Jangan lama-lama.

tuh kita ke kantin dulu gi
tuh kita ke kantin dulu gi

tuh kita ke kantin dulu gi

tuh kita ke kantin dulu gi

Stop, stop, stop. Eh, eh, eh, eh, eh. Hah? Kok?
Kenapa bisa bersuara?
Itu suster ngesot palsu.
Cepet, awas jangan sampai dia kabur.
Nah, tuh dia tuh.
Suster ngesot teh palsu.
Ini mah KW nih.
Gak ada sertifikat.
Apa sih sertifikat sertifikat?
Kok pocong ada tangannya?
Saya lagi syuting di rumah sakit ini.
Wah.
esok aku harus nunggu gue
Ya tuh ya, Mak.
Kok dokter kenal?
Kenal di mana?
Ini Mbak Ime.
Office ke rumah sakit ini.
Dia sedang cuti.
Oh, tukang bebersih.
Sekarang jelaskan, kenapa Mbak Imbe
Menyamar jadi suster ngesot.
Dan nakut-nakutin pasien di rumah sakit ini.
Baik, kalau Mbak Ime mau menjawab.
Saya akan tanya teman-teman Mbak.
Kayaknya nggak ada yang kaget.
mbak imeh jadi susah ngesel
Oh, aku tahu.
Semuanya udah pada tahu ya kan?
Kalau Mbak Ime itu.
Suster ngesot jadi-jadian.
Kita udah rencanain sih.
pada waktu itu

Kita nggak mau ngebersihin bangsal 13.
Jadi gini ceritanya.
Waktu itu ada kejadian gempa bumi.
Bangsa 13 harus dibuka.
Akhirnya saya nggak boleh.
Harus dibuka.
Pasal 13.
harus dibuka bangsa tiga belas
Supaya pasiennya pada kabur.
Gak masuk rumah sakit ini gitu.
Terus saya didandanin deh.
Jadi suster ngesot.
Terus kami nggak nyangka.
Ternyata nggak bisa.
Takut-takut.
Orangnya sampai udah masuk.
gak ada eddie
Mati aja.
Pasti suster.
Kalian semua tega menakut-nakuti pasien di sini.
Apalagi memasukkan ke dalam peti mati.
Bagaimana kalau Bu Ranti kehabisan napas?
Kalian semua mau bertanggung jawab.
Ya betul, kami ini cuma pasien.
Bukan mau kami dirawat atau sakit di rumah sakit ini.
Tega banget sih kalian nakut-nakutin.
Tuh, dengerin kata orang-orangan sawah.
Kurus banget.
Kumaha sih pakai ditanya.
Lagi juga bukan saya sendiri sebenarnya.
lu ngomong kek aneh aneh lu

Saya tidak akan mendiamkan ini.
Karena kalian bukan cuma merusak reputasi rumah sakit ini.
Tapi juga membahayakan nyawa pasien.
Saya akan laporkan kalian ke pihak rumah sakit.
Supaya kalian kena sanksi.
Biar di penjara.
Kan enak dapat makan gratis.
Ibu siapa sih, Bu?
Nah, udah. Sekarang.
Udah tau kan?
Gak ada itu teh yang namanya suster ngesot.
Semua itu teh palsu.
Kecuali si Mbak Imei ini yang bawa rusuh.
Mana ada suster ngesot pakai maskara.
Oh, salahin aja saya sama keluarga saya sekalian.
Enggak, saya nggak kenal sama keluarga ibu.
Oh, boleh saya bawa kemarin ntar keluarga saya kalau.
Gak usah, keluarga saya aja udah susah.
Suster ngesetnya udah ketangkap.
Saya mah soal itu mah udah tahu.
Dari awal.
Kalau suster itu emang palsu.
Suster ngesot kok ada? Nggak ada, itu mah cuma di dongeng.
Jenderal di kampung sini.
Ih, si Bu Ranti mah gak terima kalau saya tahu duluan.
Aing teh atuh.
Itu apa?
Waduh, baru ketangkap langsung dilepasin.
Eh, tong macem-macem maneh.
Masih nggak kapok juga.
Udah dilepasin, masih aja berbuat.
Nangtung sia maneh.
Teu sieun aing mah.
Teu nembal pisan ngajawab kamu.
Tiga.
Kok bau hanyir, kamu nggak mandi ya?
Kok mukanya pucat?
Kok gini, ini mah rada beda. Kamu siapa? Saya Suster Ori, bukan KW.